Sidang lanjutan perselisihan hasil pemilihan umum Pilpres 2019 akan digelar hari ini.
Tim hukum TKN Jokowi Maruf selaku pihak terkait akan membawa 31 bukti.
Namun belum bisa memastikan jumlah saksi yang akan dihadirkan.
Tim hukum pasangan Capres Cawapres Joko Widodo Maruf Amin mengaku telah menyiapkan sejumlah bukti.
Untuk dihadirkan dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres yang akan digelar pada hari ini.
Selain itu, Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Arsul Sani mengatakan pihaknya juga siap.
Untuk menghadirkan sejumlah saksi yang akan memberikan keterangan di hadapan Hakim Mahkamah Konstitusi. Yang kami akan ajukan tambahan bukti terhadap tambahan juga.
Namun TKN Jokowi Ma'ruf belum bisa memberikan berapa jumlah saksi yang akan dihadirkan.
Hal tersebut dikarenakan TKN masih melihat saksi yang akan dihadirkan oleh pemohon terlebih dahulu.
Saksi ya, tentukan kalau kami sebagai pihak terkait.
Karena posisinya itu akan melihat dulu siapa saksi dari para pemohon dan juga ahli dari pemohon.
Ya, maka kami sekarang ini tentu menyiapkan ya.
Kami menyiapkan terutama saksi-saksi juga dari daerah yang di mana itu dipersoalkan oleh pemohon juga ya. Tapi